Berbagai cara dilakukan agar pandemi virus corona COVID-19 dapat segera berakhir.
Salah satunya datang dari 5 personel anggota kepolisian di jajaran Polda Jambi ini.
Mereka beraksi membawakan lagu berjudul Lawan Corona dengan membentuk band yang diberi nama C19.
Meski grup band baru terbentuk, namun mereka langsung menggarap video klip.
Penggarapan video klip langsung di bawah tanggung jawab Kapolda Jambi.
Melalui lagu Lawan Corona, mereka berharap masyarakat menjadi semangat, termotivasi untuk ikut berperan dalam penanggulangan COVID-19 ini.
Sementara itu seorang seniman asal Semarang, Jawa Tengah menciptakan tarian bertema Corona.
Diberi nama tarian Tridaya atau Three Power Dance Drive Out Corona, menceritakan situasi Nusantara dan dunia yang tengah dilanda bencana atau dalam bahasa Jawa disebut pagebluk.
Di mana tarian itu bertujuan untuk mengusir dan berdoa kepada Tuhan tentang bagaimana corona ini harus segera disirnakan atau berhenti.
Sampai di sini.
Apa yang dilakukan Yoyo diharapkan menginspirasi seniman dan masyarakat di tanah air untuk tetap berkreasi dan berkarya di tengah pandemi corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.